Terima kasih Anda masih di Redaksi Siang.
Kawasan Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat masih menjadi primadona bagi yang ingin berbelanja berbagai kebutuhan.
Selain dikenal sebagai pusat grosir ternama, Anda juga bisa berburu kuliner setelah puas berbelanja di sana.
Informasi ini sekaligus akan menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Ratu Nabila, selamat siang dan sampai jumpa.
Di Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat tersedia berbagai barang kebutuhan, terutama tekstil.
Pasar ini juga dikenal sebagai pusat grosir terbesar se-Asia Tenggara.
Dikutip dari detiktravel.com dan informasi situs budaya Indonesia.
Pasar Tanah Abang.
Pertama kali didirikan pada tahun 1735 oleh anggota Dewan Hindia Belanda Justinus Vink.
Atas izin Gubernur Jenderal Abraham Patramini.
Kini Pasar Tanah Abang semakin ramai dengan 25.000 kios pedagang.
Yang tersebar di Blok A, B, C, F, G, dan Blok Metro.
Bagi yang ingin berbelanja, Pasar Tanah Abang sudah dibuka sejak pukul 7 pagi dan ditutup pukul 4 sore.
Selamat siang sahabat redaksi.
Tadi saya sudah keliling-keliling, muter-muter, cuci mata, dan juga sudah berbelanja.
Betis sudah mulai pegel, perut juga sudah mulai keroncongan.
Dan langsung saja saya akan mengajak Anda untuk menikmati makan siang.
Di salah satu pusat perbelanjaan di kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat. Yuk!
Saya mencari kios makanan yang penyajiannya tak begitu lama.
Di kios ini saya bisa melihat dan memilih lauk dan sayur yang ingin saya makan.
Karena semua tersedia.

dan juga secara prasmanan
Kenapa saya memilih kalau bisa dikatakan ini nasi campur pakai nasi merah?
Kemudian juga ada ikan gurami goreng, kemudian juga sayur jamur.
Dan juga ada perkedel kentang ditambah dengan kerupuk.
Nah, sebagai orang Indonesia kurang lengkap kalau misalnya nggak ada kerupuk ya.
Di sini cukup ramai saat jam makan siang, terlebih pada akhir pekan.
Pengunjung tak perlu susah-susah keluar gedung untuk mencari makanan.
Karena berbagai pilihan makanan mulai dari makanan khas Nusantara.
Hingga menu internasional tersedia.
Lebih enak gitu milihnya, puas.
Terus apa ya, ya lauknya banyak gitu.
Di sini ternyata juga menjual jajanan pasar dan makanan tradisional.
Seperti mie juhi, asinan Betawi, es cendol, es doger kelapa, dan masih banyak lagi.
Biar tidak penasaran, saya pun ingin mencobanya.
Jadi yang menarik di sini adalah selain menyediakan berbagai macam pilihan makanan ataupun juga jajanan.
Pengelola Blok A Pasar Tanah Abang juga memberikan kesempatan bagi para pedagang makanan kaki lima.
Yang dulunya atau awalnya mereka sering berdagang di pinggir jalan.
Diberikan kesempatan untuk bermitra, berdagang untuk mengembangkan usahanya di Blok A Pasar Tanah Abang.
Pengelola Blok A Pasar Tanah Abang memberikan kemudahan bagi para pedagang makanan tradisional ini.
Untuk berjualan.
Mereka hanya membayar biaya retribusi saja dan diberikan kesempatan mendapatkan unit kios sendiri dengan cara menyicil.
Makanan tradisional ada juga jajanan-jajanan itu yang memang itu sebagai daya tarik juga sih jajanan-jajanan itu.
Yang orang-orang itu kalau di luar kan kadang nggak susah menemukan makanan jajanan itu.
Yang ada tapi tempatnya mungkin agak kurang bersih atau gimana.
Tapi kalau di sini makanya kita siapkan itu supaya orang juga berasa nyaman dan bisa menikmati lagi.
Itu jajanan pasar yang.
Tak hanya menikmati kuliner di Blok A, saya juga ingin mencari tempat makan lain di bagian luar.
Di seberang Blok B Pasar Tanah Abang, ada beberapa tempat makan yang bisa dikunjungi.
Banyakan mereka menjual makanan khas Indonesia seperti nasi Padang, masakan Sunda, dan soto Betawi.
Baik, terima kasih.
Nah, makanannya sudah ada. Pesanan saya ada soto Betawi.
Pakai nasi biar kenyang dan juga karena mumpung lagi panas siang hari, saya pesan es jeruk manis.
Suasana di sini memang tak senyaman di food court Blok A yang memiliki pendingin udara.
Meski tempatnya tidak begitu bersih, tapi pengunjung cukup terhibur dengan hiburan musik dan lagu dari para pengamen yang datang silih berganti.
Sebenarnya mencari referensi makan siang di sekitar kawasan Pasar Tanah Abang itu cukup banyak.
Kalau misalnya Anda habis berbelanja, kemudian membawa kendaraan pribadi, mungkin Anda bisa menitipkan atau memarkirkan kendaraan Anda di beberapa blok yang ada.
Misalnya di blok A, blok B, ataupun juga blok G seperti itu.
Tapi kalau misalnya pun Anda datang dengan kendaraan transportasi umum seperti itu, Anda tinggal nyebrang gitu dari blok A ataupun juga blok B.
Di sini ada beberapa tempat untuk Anda jadikan sebagai tempat untuk makan siang.
Setelah makan, tinggal langsung nyebrang dan silakan menunggu busway ataupun juga beberapa kendaraan lain, misalnya angkot ataupun juga ojek online.
Melihat cukup banyak orang yang keluar masuk di tempat ini, pengunjung sebaiknya lebih berhati-hati.
Terutama mereka yang membawa barang belanjaan atau barang berharga seperti tas, dompet, atau gadget.